Halo, selamat malam.
Demokrasi yang kuat harus ditunjang dengan penegakan hukum yang tegas.
Serta partisipasi politik yang berkualitas.
Malam ini kita akan bicara menyambung asa dalam upaya pemberantasan korupsi.
Dan proses pemilihan kepala daerah sebagai sarana sirkulasi elit.
Untuk melawan oligarki.
Bersama saya Rifana Pratiwi, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam.
Mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia dalam layar demokrasi.
Keberadaan organ baru dalam upaya pemberantasan korupsi.
Yaitu Dewan Pengawas KPK.
Dinilai beragam antara penunjang kerja KPK yang lebih optimal atau mungkin melemahkan.
Presiden telah melantik 5 orang Dewan Pengawas.
KPK dengan wewenangnya yang juga tidak kecil.
Apakah ada secarik asa dari formasi Dewan Pengawas ini?
Setelah eksistensinya mendapat tantangan dari sebagian pihak.
Akhirnya Dewan Pengawas Komisi Pemberantasan Korupsi resmi dilantik.
Presiden Joko Widodo melantik 5 anggota Dewan Pengawas.
Yang nantinya akan bekerja sama dengan pimpinan KPK baru periode 2019.
Yang dilantik di hari yang sama.
Berdasarkan pasal 37B Undang-Undang KPK.
Tugas dan kewenangan KPK meliputi.
Mengawasi pelaksanaan tugas dan wewenang KPK.
Memberikan izin atau tidak memberikan izin penyadapan, penggeledahan, dan atau penyitaan.
Menyusun dan menetapkan kode etik pimpinan dan pegawai KPK.
Menerima dan menindaklanjuti laporan dari masyarakat.
Mengenai adanya dugaan pelanggaran kode etik oleh pimpinan dan pegawai KPK.
Atau pelanggaran ketentuan umum undang-undang ini.
Menyelenggarakan sidang untuk memeriksa adanya dugaan pelanggaran kode etik oleh pimpinan dan pegawai KPK.
Serta melakukan evaluasi kinerja pimpinan dan pegawai KPK secara berkala satu kali dalam satu tahun.
Selain kehadiran Dewas KPK.
Isu rangkap jabatan di kalangan pimpinan KPK juga masih menjadi soal.
Istana melalui staf khusus Presiden bidang hukum Dini Santi Purwono mengatakan,
Ketua KPK Firly Bahuri harus nonaktif dan melepas jabatannya di Polri.

Salah satu anggota Dewan Pengawas KPK Syamsuddin Haris menyarankan agar Ketua KPK tidak rangkap jabatan.
Ya, sebaiknya tentu tidak.
Sebab bagaimanapun itu kan soal apa ya, soal kesadaran aja sebetulnya.
Artinya harus mundur, Pak, ya memang ya.
Ya, sebetulnya tidak hitam putih demikian, tidak ada juga dinyatakannya sejauh yang saya baca.
Tapi ini menyangkut kesadaran personal aja.
Dewan Pengawas KPK akan mulai bekerja awal tahun 2021.
Menunggu perpres yang mengatur terbit.
Tentu, kelima anggota Dewas KPK harus menjawab keraguan publik tentang bagaimana organ baru dalam upaya pemberantasan korupsi tersebut berpotensi melemahkan.

Seperti Jakarta yang sedang musim hujan.
Awan mendung juga tengah menggelayuti Komisi Pemberantasan Korupsi.
Undang-undang dan pimpinan KPK yang baru dianggap menjadi daya tarik utama.
Awan gelap pembawa mendung dan hujan di KPK.
Namun secercah harapan datang dari formasi Dewan Pengawas yang selama ini dianggap bakal berperan menjadi matahari kembar bagi pimpinan KPK.
Apakah benar ada asa dan cahaya bernama Dewan Pengawas atau memang winter is coming buat KPK?
Kita akan mengulasnya pada malam hari ini bersama dua orang narasumber yang sudah hadir bersama saya.
Di studio ada Bang Ferry Amsari, Direktur Pusako Universitas Andalas.
Selamat malam, Bang Ferry.
Malam, Mbak.
Oke, dan ada Bang Faisal Basri, ekonom senior sekaligus tokoh penggiat anti korupsi.
Saya sebut seperti itu nggak apa-apa ya, Bang Faisal.
Nah, kita sudah lihat kemarin sudah dilantik pada hari Jumat oleh Presiden Jokowi.
Ada 5 orang dewan pengawas dengan latar belakang berbeda.
Saya mungkin ke Bang Ferry terlebih dahulu.
Anda melihat sosok sosok ini sebagai penawar racun atau sebagai gula gula?
Di tengah berbagai macam rasa ketidakpercayaan.
Terhadap komisioner yang baru atau seperti apa sih, Bang Ferry?
Secara personal lima orang ini pun masuk Bang Faisal Basri ya.
Kalau jadi ya adalah figur figur kompeten, baik ya.
Backgroundnya tidak boleh dikatakan tidak ada cacat moral maupun ada permasalahan di masa lalu.
Tapi ini soal personal yang publik masalahkan, termasuk Pusako masalahkan adalah.
Sistem yang buruk dalam Undang-Undang 19 tahun.
Termasuk keberadaan Dewas yang menjadi layers baru dalam penanganan perkara tindak pidana korupsi.
Jadi makanya kalau boleh dianalogikan, apa namanya, sistem yang buruk ini adalah sebuah nasi basi, sambal basi begitu ya.
Lalu presiden datang dengan memberikan tudung saji yang indah.
Orang melihat dari tudung sajinya aja, wah bagus nih, begitu ya.
Padahal di dalamnya tetap masih basi.
Artinya dengan integritas.
Yang lima tokoh ini punya.
Kalau kita lihat kan lima orang tokoh ini ada Pak Tumpak Panggabean, mantan wakil ketua KPK tahun 2003.
Kemudian Pak Artijo Alkostar, mantan hakim MA.
Bu Albertina Ho, Wakil Ketua Pengadilan Tinggi Kupang.
Pak Harjono, mantan Hakim MK.
Dan juga Syamsuddin Haris, peneliti LIPI.
Meskipun dengan semua kredibilitas, integritas yang mereka punya.
Kalau mereka terikat dengan sistem undang-undang KPK yang baru, mereka tidak bisa berbuat apa-apa gitu maksudnya Bang Ferry.
Kalau kita lihat Dewas saat ini, ya ini orang bagus begitu ya.
Tapi kan ini bukan soal KPK saat ini saja.
Dari saat ini hingga ke depan kan dewasnya adalah sebuah bagian dari sebuah sistem pemberantasan tindak pidana korupsi.
Orang baik hari ini kan cuma umurnya 4 tahun begitu ya.
Bagaimana dengan berikut berikutnya? Kita harus membaca itu satu.
Kedua, ada layer tahapan yang membingungkan kan antara pimpinan KPK dan Dewan Pengawas.
Kalaupun kinerja pimpinan bagus, belum tentu kinerja dewas juga bagus kan.
Dulu hanya butuh 5 orang untuk setuju ya.
Dalam konsep kolektif kolegialnya.
Sekarang ada 10 orang harus bersepakat.
Pimpinan harus sepakat lima limanya, lalu lima dewan pengawas juga.
Ini kan tahapan yang panjang sekali ya.
Belum lagi kecurigaan sebelum minta izin dewas, nanti perkara perkara tertentu harus digelar perkara.
Baru 1 kali 24 jam kemudian dimintakan izinnya.
Padahal kerja KPK kan rahasia dan cepat ya.
Kok tiba tiba ada tahapan yang malah membuka kesempatan perkara ini bocor begitu ya.
Memperlambat proses.
Memperlambat proses, bisa bocor dan segala macamnya.
Jadi bukan soal personalnya yang baik, tapi sistemnya yang bermasalah. Oke.
Kalau menurut Bang Faisal sendiri tadi Bang Ferry sempat memention kalau Bang Faisal juga sempat ditawari, saya mau konfirmasi dulu itu betul dan Anda menolak atau gimana sih Bang Faisal?
Nggak pernah ada tawaran? Jadi itu rumor?
Ya, saya tidak pernah ditawari, walaupun ada satu partai besar yang minta izin ke saya gitu ya. Untuk.
Saya perjuangkan ya, tapi saya tidak. Oke.
Kalau Anda lihat ini lima orang dewan pengawas dengan latar belakang yang berbeda itu hanya gula-gula saja atau memang presiden berusaha untuk menyenangkan masyarakat dan juga para penggiat anti korupsi bahwa ini loh.
Meskipun komisionernya seperti ini, kemudian ada undang-undang baru, tapi saya berikan orang-orang yang berkualitas, orang-orang yang berintegritas untuk menjadi penyeimbang di dalam KPK. Anda melihatnya seperti itu?
Kita kan lihat dari perjalanan ya kontroversi pelemahan KPK kan itu sistematis. Jadi dalam konteks politik yang semakin apa namanya oligark.
Gitu.
kita lihat partai partai yang semakin oligar gitu oke
Kemudian tokoh-tokoh partai banyak yang terkena kasus KPK gitu. Jadi ada kepentingan bersama dan kompak, partai-partai itu selalu kompak kalau untuk pelemahan korupsi.
dan kedua juga oke
Dan kedua.
Juga.
dan kedua juga oke
Orang di dekat sekitar presiden juga membisiki presiden barangkali dengan salah, misalnya Muldoko mengatakan KPK memang menghambat investasi gitu-gitu ya.
Ketua Kadin juga, Ketua Umum Kadin juga mengatakan seperti itu. Jadi saya rasa Pak Presiden betul-betul tidak memperoleh informasi yang sebenarnya.
Dan Pak Presiden percaya bahwa misalnya kasus Nur Pamuji PLN itu KPK, padahal bukan.
Kejaksaan, kasus Ibu Karen, Pak Presiden ini menunjukkan KPK nggak benar gitu ya. Orang baik kok terkena juga, padahal Bu Karen kasusnya di kejaksaan juga.
Jadi pernah kita bahas di sini juga.
Jadi perlemahan KPK yang membuat KPK jadi barang busuk, itu tetap busuk walaupun dikasih pengharum satu botol parfum dari Paris yang terbaik. Oke.
Jadi lima dewan pengawas ini menurut Anda ya tidak akan bisa berbuat apa-apa gitu maksudnya?
Ya, kalah dengan bau busuknya. Oke.
Kita akan bahas apakah kemudian dengan formasi yang baru ini lima orang pengawas kemudian komisioner itu akan baik, angin segar bagi dunia investasi dan juga dunia ekonomi.
Kita akan kembali saat lagi, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi. Saya teruskan dulu ke Bang Faisal.
Tadi kita sebelumnya sudah membahas ya bahwa tadi kan Pak Bang Faisal mengatakan bahwa Pak Muldoko sempat mengatakan bahwa KPK ini menghambat investasi.
Nah, dengan komposisi kemudian 5 orang dewan pengawas dengan latar belakangnya berintegritas.
Itu apakah ada kecenderungan dari para pelaku usaha dan juga di dunia ekonomi bahwa ini ada kepastian ataupun ada safety bagi mereka atau mereka juga nggak peduli gitu?
Tidak ada hubungannya. Justru kepastian usaha di Indonesia semakin baik.
Dengan adanya KPK, indeks kemudahan berbisnis juga semakin baik.
Indeks persepsi korupsi juga membaik. Lantas investasi asing juga naik walaupun tipis dari 21 miliar US dollar pada tahun 2017 menjadi 22 miliar US dollar pada tahun.
2018 gitu.
Jadi dan kajian kajian ilmiah yang dilakukan oleh kawan-kawan ekonom menunjukkan betapa justru dengan undang-undang KPK yang baru terjadi kemunduran sistematis dari reformasi.
Oke, kemunduran sistematis reformasi itu gimana, Bang? Mungkin bisa dijelaskan hasil penelitiannya.
Ini oleh terakhir tuh ya, oleh Profesor Rimawan.
Ketua Departemen Ekonomi UGM melakukan kajian ilmiah lah ya, yang sampai pada kesimpulan dari berbagai data yang ada bahwa justru undang-undang KPK yang baru ini menciptakan celah yang memungkinkan korupsi menjamur, memberikan preseden yang buruk dan sebagainya dan sebagainya.
Berarti itu buruk dong untuk dunia usaha.
Buruk buat dunia usaha yang betul-betul menginginkan kepastian.
Tapi buat dunia usaha yang senang main-main ya senang.
Karena kalau dulu dijerat, kalau dulu nyogok dijerat, sekarang susah menjeratnya gitu.
Kita kembali lagi mungkin ke Dewan Pengawas ya, Bang Ferry ya.
Bahwa dewan pengawas ini kan diharapkan, sebetulnya banyak yang berharap bahwa orang-orang ini tuh bisa menjadi jembatan.
Karena kan kita tahu bahwa ada ketegangan di antara para penyidik KPK yang dari Polri.
Kemudian dari yang independen atau yang bukan dari institusi mana pun.
Artinya dengan adanya 5 orang dewan pengawas ini mereka bisa menjadi jembatan.
Tidak sih bridging antara masalah masalah itu antara komisioner yang baru dengan para pegawai yang independen itu?
Ya, problematika itu sebenarnya tidak ada korelasinya dengan keberadaan dewan pengawas ya untuk diselesaikan.
KPK atau pemerintah punya sikap tegas ya.
Bahwa ke depan mestinya penyidik KPK dan jaksa KPK itu jauh lebih independen ya.
Bahkan kalau menurut putusan MK dan putusan peradilan, penyidik yang diseleksi oleh KPK itu adalah sah.
Tapi sampai saat ini KPK masih bergantung dengan kejaksaan dan kepolisian.
Nah, kalau memang presiden mendukung ya.
Mestinya ya sudah status jaksa maupun kepolisian yang ada di KPK dialih statuskan saja.
Betul-betul menjadi tunggal sebagai penyidik dan penuntut.
jadi tidak usah ada institusi asal ya
Nah, keberadaan Dewas tidak ada hubungan dengan itu.
Mereka tidak punya juga kewenangan untuk mengubah itu.
Nah, saya hanya melihat bahwa Dewas diisi oleh figur figur baik, orang orang yang dihormati.
Nah, ini kan soal sistem ya, begitu mereka bekerja, mereka terbatas dengan.
Jadi orangnya dihormati gitu.
Tapi ya begitu mereka minta, yang lain akan menjawab sistemnya sudah begini, Pak.
Jadi tidak akan membantu banyak kecuali memang ada upaya untuk mendobrak secara luar biasa.
Misal contoh dobrakan mereka itu yang terbayang dengan saya.
Besok pagi Dewas mengumumkan bahwa Pak Firly harus berhenti dari rangkap jabatannya.
Itu baru dahsyat.
Dicontohkan oleh Dewas dulu begitu ya.
Kan dewas beberapa orang masih rangkap jabatan juga.
Tapi salah satu anggota Dewan Pengawas Pak Syamsuddin Haris, peneliti LIPI kan juga sempat mengingatkan.
Seharusnya komisioner itu tidak rangkap jabatan, harusnya mundur atau mengundurkan diri dari institusi asalnya.
Itu kan salah satu sebetulnya poin yang ingin disampaikan oleh Dewan Pengawas gitu.
Itu Pak Samsudinnya atau dewasnya kan belum kita.
Secara pribadi ya.
Kalau apa yang beliau sampaikan kita semua setuju lah itu ya.
Tapi kan juga itu tidak hanya mengarah ke Pak Firly, tapi ke tubuh Dewas sendiri.
Sebelum kemudian Dewas menyatakan sesuatu, sebaiknya Dewas mencontohkan dulu.
Ini lima orang yang baik tadi sesuai yang disampaikan oleh Bang Ferry.
Lima orang yang baik ini sebagai dewan pengawas, ini kan kasus-kasus yang tertunggak di KPK itu ada juga kasus-kasus di sektor energi ya, Bang Faisal.
Anda melihat lima orang ini yang memiliki kewenangan di atas komisioner sebetulnya berdasarkan undang-undang KPK yang baru.
Mereka akan punya.
Nyali tidak sih untuk menyelesaikan kasus kasus itu?
Kan itu mafia migasnya banyak juga di situ.
Mereka bukan tugasnya menyelesaikan kasus kan.
Jadi kalau kata pimpinan KPK ini bukti-buktinya belum cukup, ya Dewas nggak bisa berbuat apa-apa kan.
Jadi mereka juga nggak akan bisa lebih cepat ataupun lebih berani dibandingkan para komisioner itu kalau menurut Bang Faisal?
ya namanya dewan pengawas kan dia bukan eksekutor

Tapi kan kewenangannya lebih banyak ya. Kalau misalnya tadi Bang Ferry kan sempat bilang bahwa mereka tuh akan menjadi matahari kembar.
Karena kewenangan untuk memberikan izin penyadapan, penggeledahan itu kan proses awal dari penyelidikan KPK kan sebetulnya di situ selama ini.
Ya, problematikanya kan dari hulu ke hilir, dari hulu ke tengah, tengah ke hilir gitu ya.
Kalau dari hulu ke tengahnya tidak ada kasus yang mau ditangani, tidak ada proses, Dewas nggak bisa menyentuh itu.
Jadi kalau tidak ada perkara susah.
Tapi di ujung, di hilir, baru kemudian Dewas punya kewenangan ini lanjut atau tidak lanjut.
Nah, itu kan problematika ya. Orang sudah mau bekerja dihilir malah dihambat.
Kalau memang punya kewenangan kuat, harusnya ada penentuan di hulu juga.
Tapi kan ini jadi janggal ya. Kalau mereka bisa menentukan hingga ke hulu, kenapa tidak jadi komisioner saja begitu kan?
Jadi ini kan mainnya TikTok nih ya, ini mau seolah-olah memperkuat KPK tapi berupaya memperlemah KPK dengan banyak layers itu.
Bayangkan kan.
Dulu untuk menjalin hati lima komisioner itu susahnya minta ampun.
Sekarang sudah ada 10 yang harus digabungkan hatinya untuk kolektif kolegial, ya pasti berat lah.
Kalau misalnya lima orang ini kan kemudian dipilih oleh presiden, berada di cengkraman presiden kalau menurut teman-teman Anda dari masyarakat sipil mengatakannya seperti itu.
Artinya mereka all the president's men, all the Jokowi's men, artinya mereka juga nggak bisa berbuat di luar perintahnya presiden atau mereka bisa lebih independen atau gimana sih?
Sebagai orang yang punya.
Background latar belakang baik, tentu saja mereka mungkin bisa menghindari dari tekanan presiden.
Saya pikir Jokowi bukan itu targetnya untuk mempengaruhi lima orang ini sekarang.
Targetnya supaya publik menerima sistem yang baru dengan munculnya lima orang Pandawa baru yang baik-baik ini. Begitu.
Sehingga diskusi tentang sistem yang buruk ini jadi terhindari dengan harapan baru yang kata Bang Faisal itu harumnya luar biasa.
Tapi begitu disemprot.

Yang tadi sudah disebutkan bahwa mereka itu ya all Jokowismen.

bang faisal pengaruhnya dari luar apa sih kira kira kira kira faktor ya yang bisa mempengaruhi lima orang dewan pengawas ini yang tadi sudah disebutkan bahwa they are all the jokowismen gitu all the presidents men gitu
Tapi mereka tidak bisa banyak berbuat untuk menentukan arah pemberantasan korupsi ke depan.
Itu beratnya ya.
Karena oleh karena itu, kalau kita punya komitmen untuk mengatasi korupsi, maka keluarkanlah perpu.
Oke, keluarkan.
Itu masih panjang sepertinya ya, karena masih berproses di MK dan presiden masih menunggu katanya di MK.
Saya pikir logika presiden menunggu di MK itu tidak pas ya.
Karena begini, kalau kemudian permohonan dikabulkan di MK, kan memang tidak perlu perpu.
Sudah dilibas semua oleh putusan MK.
Tapi kalau MK tidak mengabulkan, apakah presiden berani mengeluarkan perpu?
Yang itu artinya menantang putusan yang dianggap konstitusional.
Jadi logika menunggu putusan MK tidak tepat.
Kalau ingin betul-betul memperbaiki MK, ya sudah sekarang pakai apa lama sekali dramatisasinya.
Jadi orang akhirnya bilang.
Kayaknya tidak akan muncul perpu.
Sehingga orang akhirnya berjuang ke MK.
Oke, berarti nanti kita tunggu saja putusan MK ini akan seperti apa.
Dan usai jeda kita akan bicara juga mengenai menyambung asa dalam proses demokrasi kita dengan memastikan bahwa akses seluas-luasnya harus dibuka bagi orang-orang yang baik.
Yang ingin maju sebagai calon kepala daerah untuk menghasilkan sirkulasi elit yang berkualitas.
Apakah calon independen punya asa di pilkada tahun depan?
Kami akan mengulasnya usai jeda.
Masih bersama dengan dua orang narasumber saya di sini.
Ada Bang Faisal Basri dan juga Bang Ferry Amsari.
Dan ada satu bakal calon wali kota yang akan kita undang juga.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.